Hari ini 31 Agustus 2016, Kebun Binatang Surabaya tepat berusia 100 tahun.
Di usia seabad ini, kebun binatang yang didirikan oleh HFK Komar, seorang jurnalis asal Belanda itu
Masih menyisakan masalah pelik yang berdampak pada kesejahteraan satwa.
Seabad KBS, seabrek masalahnya.
Ini permasalahan klasik dan menjadi gambaran permasalahan di kebun binatang Surabaya.
Overpopulasi, kandang yang tidak memadai, kemudian inbreeding atau perkawinan sedara.
Dan tentu saja aroma busuk dari kotoran pelikan ini membuat para pengunjung tak akan pernah berlama-lama di kawasan ini.
Dan parahnya, ini berlangsung selama bertahun-tahun.
Pengambil alihan KBS dari tangan Perkumpulan Taman Flora dan Satwa ke pemerintah Kota Surabaya.
Tak lantas membuat masalah di kebun binatang ini selesai.
Gugat menggugat masih terjadi.
Termasuk masalah kandang.
Kerusakan kandang seperti ini sangat lazim terjadi di KBS.
Konflik antara pengelola saat ini dan pengelola sebelumnya membuat perbaikan kandang semacam ini menjadi begitu rumit.
Masalah apa yang masih menghantui, Bu, terutama masalah-masalah hukum ini, Bu?
Ya, jadi masalah saling adu mengadu.
Terus kemudian masalah aset yang coba kita selesaikan juga berdasarkan hukum dan peraturan yang ada di Indonesia.
Itu berdampak ya, Bu?
Langsung pada kesejahteraan satwa?
Betul, berdampak langsung karena apa?
Bisa dilihat kandang-kandang yang ada sekarang, terutama yang di Apes ini.
Ini kandang tua semua, berkarat dan lain sebagainya.
Tentu kalau kita kan tidak bisa 24 jam mengamati satwa ya.
Tapi kan ada kemungkinan dia celaka, terutama terluka dan lain sebagainya, infeksi dan lain sebagainya.
Itu yang kita khawatirkan.
Kandang banyak yang rusak dan sempit.
Selain itu, masalah besar yang dihadapi pengelola KBS adalah.
Kelebihan populasi, kemudian masalah perkawinan sedara yang menyebabkan penyakit genetik.
Ditambah konflik di antara pengelola yang berlangsung selama 23 tahun.
Satwa pun terlantar. Angka kematian tinggi hingga KBS pernah disebut kebun binatang maut.
Meski dinaungi berbagai masalah, kebun binatang Surabaya tak pernah ditinggalkan penggemarnya.
Terbukti, lebih dari 1 juta manusia mengunjungi KBS tiap tahunnya.
Mereka menganggap kondisi KBR.
Saat ini jauh lebih baik dibandingkan beberapa tahun yang lalu.
Ya, cukup lumayan daripada 10 tahun yang lalu, fasilitasnya juga memadai.
Sebenarnya sih bagus ya, Mas.
Cuman mungkin kurang dibersihkan aja, sotonya juga ya alhamdulillah.
Warga berharap kebun binatang yang berdiri pada 1916 itu dikelola lebih baik.
Kebun binatang ini sudah menjadi bagian sejarah Kota Pahlawan.
Itulah sebabnya selama 100 tahun kebun binatang ini.
Bisa bertahan di tengah pusat kota.
Surabaya. Miftah Farid, Surabaya.
pusat kota surabaya
Bagaimana kondisi terkini di Kebun Binatang Surabaya?
Mengingat hari ini adalah hari jadinya yang 100 tahun.
Kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Miftah Farid.
Selamat pagi, Farid.
Farid, kita dengar tadi banyak sekali informasi negatif tentang KBS ini.
Saya ingin mendengar informasi positif dari KBS itu apa?
Ya, Iqbal dan Lady, memang tidak mudah untuk mencapai usia 100 tahun.
Ada begitu hiruk pikuk, ada begitu intrik.
Dan berbagai konflik yang mendera KBS selama 100 tahun ini.
Bahkan konflik yang terjadi di KBS ini berlangsung sepertiga dari usianya.
Yaitu yang hari ini bertepatan dengan usia yang ke-100 tahun.
Ada banyak sekali sisi negatif yang kemudian diberitakan baik media lokal maupun asing.
Yang kemudian juga dalam tanda kutip saya bisa katakan.
Ada berita-berita yang membuli KBS.
Termasuk misalnya memposting foto-foto kematian satwa yang sudah berlangsung.
Atau sudah terjadi beberapa waktu yang lalu.
Waktu yang lalu kemudian di post ke media online, media daring.
Kemudian itu seolah olah menjadi informasi terkini.
Namun saya juga bisa mengatakan bahwa ada berbagai juga perbaikan yang sudah dilakukan oleh pengelola saat ini.
Yaitu misalnya perbaikan infrastruktur.
Seperti jalan yang dulunya bertanah kemudian berlumpur sekarang sudah diganti paving.
Kemudian juga ada beberapa kandang yang sudah diperbaiki.
Meskipun resiko yang dihadapi oleh pengelola hari ini adalah digugat oleh pengelola sebelumnya.
Karena pengelola sebelumnya mengklaim bahwa
Kandang-kandang yang berada di KBS merupakan aset miliknya.
Sehingga memang agak sedikit terbatas bagi pengelola saat ini.
Yang sudah dikelola oleh perusahaan daerah di bawah naungan pemerintah Kota Surabaya.
Untuk memperbaiki KBS secara keseluruhan.
Namun ada satu terobosan yang sudah dilakukan oleh pengelola.
Yaitu bekerja sama dengan pihak-pihak swasta, BUMN.
Kemudian yang bisa menjadi bapak asuh bagi berbagai satwa, terutama satwa langka yang ada di KBS.
Dalam waktu dekat KBS akan melaunching akuarium baru yang ada di areal ini.
Yang ini disponsori oleh Pelindo 3.
Yang artinya ada pihak-pihak swasta yang sebenarnya care.
Atau pihak BUMN yang care dengan kondisi KBS.
Sehingga mereka mau meluangkan dananya untuk menjadi bapak asuh.
Menjadi orang tua asuh bagi satwa-satwa yang ada di sini.
Terutama satwa-satwa langka.
Namun begitu memang ada banyak hambatan, banyak kendala.
Terutama konflik yang mendera.
Memang banyak kemudian orang di Surabaya.
Terutama warga Surabaya, juga pecinta satwa di Jawa Timur tepatnya.
Yang menganggap ketika KBS sudah dikelola oleh Pemkot,
Ini masalah-masalah yang mendera sebelumnya.
Ini menjadi begitu reda atau selesai bahkan sama sekali.
Namun anggapan ini tidak begitu serta-merta terjadi.
Karena konflik masih terus terjadi.
Dan sedemikian rupa ada pembagian pemikiran dari pengelola KBS saat ini.
Bagaimana kemudian mereka memperjuangkan kesejahteraan satwa.
Tapi mereka juga harus membagi waktu untuk menyelesaikan konflik-konflik ini.
Terutama masalah hukum yang mendera.
Dari yang didera oleh pengelola saat ini.
Karena memang ada gugatan-gugatan yang dilakukan oleh pengelola.
Sebelumnya ke pengelola saat ini.
Dan satu hal yang menarik, Iqbal dan Lady,
Bahwa KBS ini dulunya di tengah kota Surabaya ini hanya 2 hektar.
Namun sekarang sudah 15 hektar.
Dan saya ini menjadi ikon baru, ikon lama Surabaya.
Yang ada lahan 15 hektare yang tepat berada di pusat kota.
Mungkin ini satu-satunya yang ada di Indonesia.
Kebun binatang berada di tengah kota.
Maka tak heran beberapa tahun belakangan.
Banyak sekali investor, banyak sekali pengusaha properti yang mengincar lahan ini.
Dengan cara mengusir KBS ke pinggiran kota Surabaya.
Kemudian diganti lahan yang lebih luas.
Sehingga lahan 15 hektare di tengah kota ini bisa dibangun apartemen.
Bisa dibangun hotel, bisa dibangun perkantoran.
Namun kita bersyukur bahwa KBS 100 tahun tetap berada di pusat kota.
Dan menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari hiruk pikuk.
Dari kehidupan masyarakat urban yang di Surabaya ini.
Ini menjadi ikon dan menjadi kebanggaan bagi Surabaya.
Bahwa KBS tetap berada di lokasi ini selama 100 tahun.
Sama sekali tidak pernah tersentuh oleh penggusuran.
Atau oleh pembelian tukar guling.
Baik oleh pemerintah kota maupun investor.
Begitu Iqbal dan Lady. Apakah ada acara yang akan digelar di kebun binatang tersebut?
Memperingati 100 tahun KBS.
Dan juga apakah ada upaya yang sudah dilakukan manajemen di sana?
Untuk memperbaiki hubungan antar pengelola.
Ya, Farid, sejauh ini apakah sudah ada upaya yang
Apakah sudah ada upaya?
Ada banyak sekali upaya yang sudah dilakukan oleh pengelola KBS saat ini.
Tepatnya yang berada di tangan atau di bawah kendali pemerintah Kota Surabaya.
Misalnya kemudian perbaikan-perbaikan beberapa sangkar.
Atau beberapa kandang yang tidak menjadi aset dari pengelola sebelumnya.
Kemudian juga perbaikan infrastruktur.
Mulai dari tiketing, kemudian jalan untuk memudahkan para pengunjung.
Kemudian juga berbagai wahana yang sudah disediakan oleh pengelola KBS saat ini.
Untuk memanjakan anak-anak yang berkunjung ke sini.
Misalnya ada baby zoo dan ada berbagai macam terobosan-terobosan.
Termasuk juga terobosan bagaimana seperti yang saya ceritakan tadi.
Pengelolaan KBS bukan hanya diserahkan kepada pemerintah.
Tapi pihak-pihak swasta, pihak BUMN yang care atau yang peduli terhadap keberlangsungan lembaga konservasi ini.
Namun saya katakan tadi ada berbagai masalah yang kemudian membatasi pola gerak manajemen saat ini.
Dan informasi yang saya terima menurut Dirut KBS.
Yaitu Aksita Tajudin mengatakan bahwa beberapa saat lagi.
Atau dalam waktu dekat seluruh permasalahan termasuk pengelolaan aset.
Ini akan dimiliki sepenuhnya oleh pihak pengelola KBS saat ini.
Artinya ini menjadi angin segar bagi kesejahteraan satwa.
Karena kemudian ketika aset ini bisa dimiliki sepenuhnya oleh pengelola saat ini.
Kemudian untuk merenovasi kandang, misalnya kandang yang ada di belakang saya ini.
Kandang yang sudah rusak, berkarat.
Kemudian ini akan diubah menjadi kandang yang lebih representatif dengan kondisi habitat aslinya satwa yang ada di KBS.
Kita ingat bahwa KBS bukan hanya lembaga.
Atau kebun binatang belaka.
Tapi ini juga menjadi lembaga konservasi di mana ada berbagai macam satwa yang langka.
Misalnya komodo yang berhasil dikembangbiakan di sini.
Bahkan ini yang kemudian menjadi simalakama bagi pengelola KBS.
Karena saking mereka berhasilnya membreeding misalnya jalak Bali yang langka di alam.
Kemudian juga komodo.
Mereka sampai kemudian kelebihan atau overpopulasi.
Sehingga mereka harus berpikir ulang untuk melakukan pemindahan satwa-satwa ini ke lokasi-lokasi lain.
Terutama juga di lokasi lokasi habitat liar.
Proses konservasi di sini juga bisa berlangsung begitu panjang.
Sehingga ini yang bisa menjadi warisan bagi kita.
Anak-anak kita, kemudian cucu-cucu kita.
Bahwa KBS berhasil kemudian membuat satwa-satwa yang langka di alam liar.
Berhasil mereka kembangbiakan di sini.
Sehingga ini bisa lestari juga untuk Indonesia dan dunia internasional.
Begitu Lady dan Iqbal.
Baik, terima kasih atas laporannya, Miftah Farid.